Dengarkan dulu apa namanya penyampaian aspirasi, apa yang ingin dicari, apa yang ingin dibela oleh teman-teman mahasiswa.
Yang pertama saya akan kasih kesempatan kepada Fatih Fida Ain, Presiden Mahasiswa Universitas Jenderal Sudirman, Purwokerto, Jawa Tengah.
Kita berikan tepuk tangan untuk Fatih.
Silakan Fatih, 2 menit untuk Anda.
Hidup mahasiswa. Hidup rakyat Indonesia.
Hari ini kita sudah melihat bahwasannya negeri ini sudah tidak baik-baik saja.
Tapi kita lihat wakil-wakil rakyat kita yang katanya mewakilkan suara rakyat Indonesia, saat ini kita tidak melihat wujudnya sampai saat ini untuk coba menyuarakan dan merespon apa yang menjadi tindakan yang sudah diperbuat oleh rakyat Indonesia gitu.
Dan saat ini mahasiswa dan rakyat-rakyat lainnya sudah turun ke jalan. Kita ikut menyuarakan apa yang menjadi permasalahan negeri ini. Yang sesuai.
Yang sebenarnya itu diperbuat atau diproduksi oleh penguasa-penguasa.
Pada saat ini.
Maka dari itu, saya tegaskan kepada para pemimpin yang katanya wakil rakyat, yang katanya kemarin dipilih oleh rakyat secara langsung gitu.
Segera tuntaskan apa yang menjadi permasalahan negeri ini.
Jangan terus-terus mengadu domba kita sebagai rakyat.
Karena sebenarnya masalah ini timbul karena kalian semua gitu ya, para penguasa di sana.
Maka dari itu, untuk kita di sini jangan sampai kita kecolongan ya.
Beberapa mungkin berita-berita yang sudah beredar.
kalau misalnya mahasiswa akan diwujudkan
Diundang ke istana dan sebagainya.
Itu saya tegaskan hoax gitu.
Kalau misalnya ternyata ada hal seperti itu.
Karena kita bergerak pada independensi gitu.
Dan bergerak secara natural lagi-lagi gitu.
Karena panggilan-panggilan ini sudah berapa sudut Indonesia yang terpanggil.
Dan ribuan, khusus saya di Jawa Tengah dan kawan-kawan sudah banyak menyuarakan hal ini juga.
Itu pure karena kita resah.
Karena negara ini sudah diobok-obok gitu.
Maka dari itu, kita sampai sekarang masih coba mengusahakan apa yang bisa kita lakukan.
Dan sampai saat ini.
Mahasiswa akan menjadi garda terdepan.
Ketika wakil-wakil rakyat itu sudah tidak memprioritaskan rakyatnya itu sendiri.
Mungkin itu dari saya.
Baik, tepuk tangan untuk Fatih.
Yang kedua, kami akan undang rekan-rekan dari UNES Semarang.
Ada Saiful Muja, Presiden Mahasiswa UNES Semarang.
Tepuk tangan untuk Saiful.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hidup rakyat Indonesia.
Bicara tentang pemuda, sejatinya kita sedang berbicara tentang masa depan bangsa.
Sehingga sudah jelas dia yang selalu memberikan dan menjadi pelaku sejarah.
Bukan hanya penonton sejarah.
Saat ini kawan-kawan semua dari segala penjuru kita sudah bergerak.
Kita sudah resah akan masalah bangsa.
Bukan perihal sedikitnya alasan.
Tapi karena banyaknya alasan yang tidak bisa diselesaikan oleh wakil-wakil rakyat kita.
Yang katanya Dewan Perwakilan Rakyat.
Tapi nyatanya Dewan penipu rakyat.
Saat ini kawan-kawan semua, saya resah.
Manakala kita tidak bisa bergerak, kemudian reformasi ini dikorupsi, mau jadi apa bangsa kita?
Saat ini di hadapan kita, kita songsong sebuah peradaban.
Yang ternyata masalah ini adalah akumulasi daripada masalah-masalah sebelumnya.
Yang tidak bisa diselesaikan.
Masalah pendidikan, masalah ekonomi, masalah politik, semuanya punya masalah.
Dan seharusnya negara hadir.
Untuk menuntaskan ini, bukan cuci tangan.
Apalagi menyalahkan mahasiswa.
Apalagi saat ini kawan-kawan semua, rakyat miskin kota sudah bersatu.
Maka tidak ada kata lain selain kita lawan setiap kebijakan yang tidak bijak.
Setiap kebodohan yang diperbuat oleh para pemimpin kita.
Terima kasih, itu saja.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hidup mahasiswa, hidup rakyat Indonesia.
Terima kasih, tepuk tangan sekali lagi untuk Saiful Mujab, Presiden Mahasiswa UNES Semarang.
Dan yang terakhir kami undang Sultan Rifandi, Ketua Dewan Mahasiswa UIN Syarif Hidayatullah Jakarta.
Oke. Salam Pancasila, salam sejahtera, panjang umur perjuangan.
Saya Sultan Rifandi, Ketua Dema UIN Jakarta.
Ingin mengabarkan kepada para penguasa.
Beberapa hari yang lalu.
Gelombang demonstrasi mahasiswa telah dilakukan.
Dan hari ini Pak Presiden Jokowi ikut mengapresiasi apa yang dilakukan oleh kawan-kawan mahasiswa dengan berbagai aksi dan demonstrasi.
Namun bukan hanya apresiasi yang dilakukan.
Banyak juga hantu-hantu yang berkeliaran.
Apa itu hantu-hantunya?
Aksi kita dibilang ditunggangi.
Kita juga diingatkan oleh Kemenristekdikti bahwa mahasiswa juga sudah tidak boleh aksi.
Karena rektornya juga akan disanksi.
Saya mesti menekankan kepada para penguasa.
Tolong jangan meniup sambil menghantam.
Dan kita mesti kabarkan kepada seluruh masyarakat dan mahasiswa.
Mengabarkan kepada kita untuk tidak berbicara soal substansi.
Maka saya tegaskan.
Kawan kita sudah menjadi korban pada saat aksi demonstran.
Dan hanya ada satu kabar yang mesti kita kabarkan kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Kabar itu adalah kabar kemenangan.